Setelah menempuh jarak 300 km dari Yogyakarta menuju Surabaya,
Mbah Yudi si Raja Egrang akhirnya bertemu dengan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Dalam pertemuannya itu, Mbah Yudi berpesan agar egrang terus dilestarikan.
Dan menghadiahi Risma sepasang egrang berwarna merah putih.
Inilah Yudi Karyono, atau yang biasa dipanggil Mbah Yudi.
Rabu siang mendatangi Balai Kota Surabaya dengan berjalan menggunakan egrang.
Bersama sejumlah anak dari Persatuan Olahraga Tradisional atau POT Surabaya.
Usaha warga Panembahan Yogyakarta ini ternyata tidak sia-sia.
Setelah berjalan sejauh 300 km dengan menggunakan egrang dari Jogja ke Surabaya,
Sejak 17 Agustus kemarin, kedatangan kakek satu cucu ini disambut hangat oleh Wali Kota Surabaya.
Tri Rismaharini di ruang kerjanya.
Dalam pertemuan ini Mbah Yudi berpesan kepada Risma.
Agar permainan tradisional egrang tetap dilestarikan di Surabaya.
Sebagai warisan budaya bangsa dan tidak diakui oleh bangsa lain.
Risma sendiri mengaku salut dan memberi apresiasi terhadap aksi yang dilakukan Yudi Karyono.
Dengan kepeduliannya terhadap permainan tradisional egrang.
Selain menyampaikan pesan, Yudi Karyono juga menghadiahi Risma sepasang egrang berwarna merah putih.
Dengan filosofi pemimpin dan rakyatnya harus bersatu agar bisa berdiri dan berjalan dengan seimbang.
Aksi ini merupakan aksi yang kedua dari Yudi Karyono setelah pada tahun 2015 lalu.
Berjalan menggunakan.
Egrang dari Jogja ke Jakarta untuk bertemu Presiden Joko Widodo.
Wahyu Pratama, Surabaya.